Inilah ulah Dinar Candy, selebgram yang sedang cari sensasi.
Bayangkan, protes PPKM malah berbikini.
Di lokasi ramai pula.
Sambil membawa papan yang bertuliskan menolak PPKM,
Dinar Candy berbaju minim di pinggir jalan.
Dan begitulah, kawasan Jalan Lebak Bulus Raya, Cilandak, Jakarta Selatan.
Selasa kemarin heboh dengan aksi yang memalukan.
Parahnya lagi, sekitar lokasi adalah permukiman dan dekat dengan rumah yatim.
Tak hanya Dinar Candy, protes PPKM juga dilakukan petani.
Tapi mereka masih sadar diri, para petani tak ikut-ikutan pakai bikini.
Mereka mungkin tak mau mempermalukan diri.
Kisah yang sama datang dari petani bunga di
Hideng, Kabupaten Bandung Barat yang menghancurkan bunganya dan menjadikannya makanan sapi.
Katanya, akibat PPKM yang terus diperpanjang, banyak orderan bunga yang di-cancel konsumennya.
Di Kebon Pedes, Sukabumi, Jawa Barat, sama ceritanya.
Petani sawi menghancurkan tanaman, tapi bukan akibat gagal panen.
Apesnya lagi, akibat PPKM harga sawi jadi
Anjlok? Ya emosi.
Sawit tak ada yang beli dan mereka merugi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.